Inilah tim Apate Elang Perkasa 2 Universitas Brawijaya.
Kalian sedang membuat mobil listrik?
Kalau begitu, pasti kalian sedang membuat mobil hidrogen.
Anagata FCV adalah kendaraan purwarupa yang dikembangkan untuk mengikuti kompetisi mobil hemat energi Shell Eco Marathon 2022.
Dengan tinggi kurang dari 1 meter menggunakan 3 buah roda dan listrik dari reaksi hidrogen.
Kendaraan ini diklaim bisa mencapai jarak 361 km per meter kubik.
Oke, secara sederhana.
Untuk sistem hydrogen fuel cell ini dimulai dari tabung.
Di mana tabung ini akan menyimpan gas hidrogen.
Kemudian melalui regulator untuk mengatur tekanan.
Nanti masuk melalui perpipaan di atas.
Kemudian mengalami reaksi di membran sini.
Yang akan menghasilkan air dan listrik.
Menurut Josiah, bahan bakar hidrogen memiliki keunggulan.
Karena jumlahnya.
sehingga airnya tidak terlalu berlebihan di alam
Dan tidak menghasilkan emisi gas buang.
Salah satu kriteria penilaian adalah efisiensi bahan bakar.
Karena itu, Anagata dibuat seringan mungkin.
Jadi kami menggunakan bahan karbon untuk meringankan dari bodinya itu sendiri.
Bentuknya dibuat seperti sayap pesawat.
Sehingga untuk aerodinamisnya itu sangat baik ketika melaju.
Sehingga bisa menambah efisiensi dari hidrogennya itu sendiri.
Lalu untuk kacanya ini menggunakan polikarbonat.
Sehingga bisa ringan dan aman jika bila terjadi kecelakaan.
Posisi pengendara dipercayakan pada Natalia Fitri Clarin Susilowati.
Natalia terpilih setelah lulus dari sayembara yang diadakan oleh tim APT 2.
Mengemudi mobil purwarupa dengan posisi badan tidur tentu bukan hal yang mudah.
Ini sih awal-awal pegel semua.
Soalnya kan kalau misal belok juga.
Ini otot perut kan juga harus nahan kan.
Karena kecepatannya lumayan tinggi.
Terus beloknya juga agak lumayan tajam.
Terus habis itu leher juga.
Soalnya posisinya tidur.
Terus kepala juga yang nekuk sendiri kan.
Jadi ya itu sih.
Saat persiapan lomba,
Perbedaan suhu antara Malang dan Mandalika sempat menjadi kendala.
Namun berkat penyesuaian teknis dan pemilihan strategi yang baik,
Anagata berhasil menjadi juara pertama Shell Eco Marathon 2022 di kelas Purwarupa.